Singa Laut Malang ini baru saja diselamatkan oleh sejumlah ahli biologi Argentina.
Setelah seorang warga memberi informasi mengenai singa laut yang terjerat sampah kemasan plastik.
Di bagian lehernya pada Kamis pekan lalu.
Menghadapi sifat agresif singa laut, ahli biologi berhasil menangkap.
Melepaskan jeratan plastik dan mengobatinya.
Namun setelah melalui pemeriksaan, singa laut ini harus dirawat karena menderita anemia.